Mereka ketemu sama cucunya.
Kayaknya alamat di sini gue kasih Tante Sarah aja deh.
Biar Elsa bisa ketemu sama orang tuanya.
Ini gue bicara mengenai logika ya.
Kita cari hadiah untuk ulang tahun Rena yuk.
Kita cari hadiah yang spesial buat Rena. Gimana?
Gak usah juga gak apa-apa, Mas.
Rena gak butuh hadiah yang mahal.
Kamu udah jadi papanya buat Rena aja.
Itu udah kado yang spesial buat dia.
Kado yang paling terindah.
Saya jadi papanya Rena aja udah membahagiakan buat saya.
Udah kering.
Saya mau ke ruang kerja ya.
Nggak usah istirahat aja.
Istirahat.
Aku mau tidur ini.
Gue bisa ngerawat Keisha seharian.
Dan gak tahu kenapa gue jadi makin sayang sama dia.
Kapan kamu mau kasih alamat Elsa?
Tante cemas sekali sama Elsa.
Kasih tahu Tante.
Tante mau ketemu sama Elsa dan Keisha.
Tante Sarah nanya mulu lagi.
Kasih tau nggak ya?
Urusan kita sudah kelar.
Kita kembali ke perjanjian awal.

Rekeningnya kamu.
di mana mereka
Akhirnya gue punya.
Keisha barusan tidur soalnya.
Tadi jadi ketemu Jesse?
Tapi lo tau gak sih pas.
Ketemu Jesse, Jesse langsung sadar.
Kalau dia udah sadar.
Iqbal sama Jesse ada hubungan apa?
Kok mereka bisa saling kenal?
Gue juga gak tahu, Rick.
Tapi katanya sih mereka kenal lama.
Iqbal juga kenal sama papanya.
Lo kangen gak sama orang tua lo?
Masih perlu ditanyain.
Kayaknya alamat di sini gue kasih Tante Sarah aja deh.
Biar Elsa bisa ketemu sama orang tuanya.
Ini.
Gue bicara mengenai logika ya.
Om Irfan gak cari tahu.
Dia diam begitu aja.
Apalagi ini mengenai keluarga loh.
Angga bener juga ya.
Gue jadi pengen tahu lebih banyak soal kejadian 29 tahun yang lalu.
Apa gue tanya Papa Surya?
Kalau gue tanya Papa Surya, nanti Papa Surya malah curiga.
Terus tanya ke Andin.
Gue mending tanya Pak Jeremy.
Wartawan kabar terkini.
Maaf, boleh saya minta nomor teleponnya?
Siapa tahu ada sesuatu yang mau saya bicarakan.
Makasih ya, Pak. Saya duluan ya, Pak ya.
Ini nomor Pak Jeremy. Selamat.
Saya mau bertemu.
Saya penerbangan malam ini dari Incheon International Airport pukul 11 malam.
Besok pagi saya sampai di Jakarta.
Kapan Bapak ada waktu?
Nanti saya kabari begitu saya sampai Jakarta.
Amin. Ya Rabbal Alamin.